Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang disebut-sebut sudah menjadi tersangka oleh KPK.
Terlihat mulai berkantor di Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Setibanya Kamis pagi, Syahrul masuk ke dalam gedung usai disambut pegawai Kementan.
Tanpa berkomentar sepatah pun kepada awak media.
Sebelumnya Rabu malam, Mentan tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dari tugas luar negerinya.
Kader Partai Nasional Demokrat ini menuju gedung Nasdem Tower.
Untuk bertemu Ketua Umum Nasdem Surya Paloh untuk membahas perkara yang dialaminya.
Kuasa hukum Syahrul, Febri Diansyah mengatakan kliennya akan menghadap Presiden di Istana Kamis 5 Oktober.
Tadi juga disampaikan bahwa Pak Mentan akan menghadapi proses hukum ini.
Dan akan kooperatif.
Menjalankan proses hukum ini.
Sebelumnya Rabu siang, Menko Polhukam Mahfud MD mengungkapkan informasi terkait status Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Yang sudah menjadi tersangka oleh KPK terkait tindak pidana korupsi di Kementerian Pertanian.
Bahwa dia sudah tersangka, ya saya sudah dapat informasi.

sebelumnya menko polhukam mahfud md mengungkapkan informasi terkait status mentan syahrul yasin limpo yang sudah menjadi tersangka oleh kpk terkait tindak pidana korupsi di kementerian pertanian
Sebelumnya KPK telah menggeledah ruang kerja, rumah pribadi, dan rumah dinas Syahrul selama berada di luar negeri.
Dalam penggeledahan di rumah dinasnya di Jakarta Selatan, KPK menemukan uang puluhan miliar rupiah dan 12 pucuk senjata api.
Senjata api tersebut kini sudah berada di tangan Bareskrim Mabes Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.